Pasca insiden ricunya deklarasi tagar 2019 ganti presiden di Surabaya,
Dan pengepungan dirinya saat akan menghadiri acara tersebut.
Musisi dan kader Gerindra Ahmad Dhani berencana untuk menggelar aksi serupa di level wilayah.
Dan Dhani bersedia untuk sedikit memisahkan diri dari tim pemenangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Untuk kemudian fokus pada aksi tagar 2019 ganti presiden.
Saya ingin bergerak sendiri, jadi tidak dalam tim pemenangan Prabowo Sandi.
Tapi saya ingin fokus ke ganti presiden 2019.
Jadi meskipun nanti sudah ditetapkan bahwa Prabowo Sandi adalah calon dan wakil presiden.
Saya tetap akan mendeklarasikan ganti presiden 2019 ini di setiap daerah. Gitu.
Misalnya di Jawa Timur misalnya ya, kan bisa di lebih spesifik lagi misalnya di Surabaya.

Jadi lebih spesifik lagi gitu.